Kita tinggal di sini dulu aja ya.
Habis kan kita nggak punya cukup uang buat tinggal di tempat yang lebih bagus.
Om Yos pasti nggak kebiasa ya tinggal di tempat kumuh kayak gini.
Udah deh, Mer, nggak usah sedih.
Lagian lo sih udah tahu orang miskin kayak gitu yang gak level sama kita ditemenin.
Terus lo pakai sok berubah jadi baik lagi.
Jadi gitu deh hasilnya.
Lo dimanfaatin sama orang gak penting kayak si tukang somai itu.
Bibi, tutup pintunya.
Kayaknya Mercy udah mulai kepengaruh deh sama gue.
Pak, kenapa berhenti?
Biar di dalam.
Mobil saja, nanti saya cari tukang tambal ban.
Ya, cepet ya. Iya, Bu. Hai.
Ibu, ibu nggak apa-apa kan, Bu?
Terima kasih ya.
Kamu kok baik sekali.
Ibu mau kasih hadiah buat kamu ini.
Ya ampun, Bu.
Nggak usah, Bu, nggak usah, Bu.
Saya nolonginnya ikhlas kok, Bu.
Udah Bu, gak apa-apa Bu.
Kamu baik sekali.
Terima kasih, Aksan.
Tapi gini, aduh, supir saya ke mana ya?
Ini ada kartu nama ibu.
Kalau satu waktu kamu ada apa-apa.
Telepon atau datang ke perusahaannya ibu ya.
Makasih ya, Bu.
Terima kasih ya, Aksan.
Yaudah kalau gitu saya mau pergi dulu ya, Bu ya.
Aduh, supir saya ke mana ya?
Saya takut juga.
Loh, Om Yos mau ke mana?
Sepertinya kita harus pergi dari kontrakan ini.
Tadi Om udah minta duit kontrakan untuk 2 tahun ke depan dibalikin.
Habis Om nggak punya duit lagi untuk bayar ganti rugi itu.
Lia mah kebiasa dari kecil.
Hidupnya serba susah, pindah-pindah terus. Terus abis ini Om Yos mau tinggal di
Om juga belum tahu mau tinggal di mana. Tapi yang pasti, Om senang banget.
Kalau kamu mau ikut sama Om. Tapi pasti kamu nggak mau ya. Soalnya sekarang kan Om nggak punya apa-apa. Saya mau, Om. Saya mau banget. Malahan saya seneng banget dengar Om mau ngajak saya untuk ikut sama Om.
Tapi saya janji, Om, saya bakalan kerja keras.
Saya nggak bakal ngerepotin Om, saya mau bantu Om ya.
Jadi sekarang dia benar-benar sudah meninggalkan kontrakannya?
Betul, Bu. Tapi saya bisa memastikan bahwa Pak Yos udah nggak punya apa-apa lagi.
Bagus. Kalau Yos sudah tidak punya apa-apa lagi, dia pasti akan kembali ke rumah.
Lihat kan, Yos, kamu bisa apa tanpa aku?
Kita tinggal di sini dulu aja ya.
Habis kan kita nggak punya cukup uang buat tinggal di tempat yang lebih bagus.
Om Yos pasti nggak kebiasa ya tinggal di tempat kumuh kayak gini.
Awalnya sih emang berat, Om. Tapi nanti lama-lama kebiasa juga kok.
Apalagi kan aku tahu Om tuh orang yang kuat, bisa ngadepin semua masalah. Ya?
Om nggak tahu kalau nggak ada kamu bagaimana Om ngadepin situasi seperti ini.
Iya.

Bapak kandungku.
Tapi kan bapak kandungku udah meninggal.
Apa Om Yos juga ninggalin aku?
Kayak ibu udah ninggalin aku.
Duit Om Yos di dompetnya tinggal 5.000.
Jadi hanya cukup beli satu nasi bungkus.
Kita makan berdua ya.
Ngambilnya banyak sih?
Siapa orang belum hamil?
Terima kasih ya Allah.
Akhirnya aku bisa kembali lagi ke Jakarta.
Sekarang aku harus cari Lia secepatnya.
Tante Ranti.
sinilah jelelah mu
Tante tuh selama ini ke mana aja sih, Tan?
Lia itu kan nyariin tante.
Kak Adrian tahu nggak di mana Lia sekarang?
Lia sekarang tuh tinggal sama Om Yos, Tante.
Tinggal di rumah Pak Yos.
Iya, Tante, tapi.
ia di rumah kontrakannya om yus
bukan di rumah nya yang lama maksudnya bukan di rumah nya yang lama maksud aku
Om Yos sudah pisah sama istrinya.
Adrian tahu di mana alamatnya?
Lia nggak boleh tinggal bersama Yos.
Kalau sampai Bu Ingrid tahu.
Dia adalah anak Yos.
Aku harus susul Lia secepatnya.
Terima kasih, Nak.
Bu, cari siapa?
Apa benar ini rumahnya Pak Yos?
Oh, bukan, ini rumah saya.
Ini rumah Ibu.
Ibu tahu penghuni yang lama pindah ke mana?
Aduh, saya kurang tahu.
Apa Ibu tahu penghuni yang lama itu tinggalnya sama seorang anak perempuan atau sama siapa gitu, Bu?
Aduh, maaf saya nggak tahu tuh, Bu.
Oh, ya udah kalau gitu. Terima kasih ya, Bu.
Ya, saya salah rumah.
Ibu mau mampir dulu ke rumah saya?
Enggak usah, Bu. Terima kasih.
Hati-hati ya. Om juga hari ini mau cari kerja.
Ya berangkat ya. Assalamualaikum.
Waalaikumsalam. Aduh, aduh, ini.
Kamar apa gudang sih? Dasar males. Ngurus kamar.
Lu dapat dari mana kartu nama?
Oh, entuh. Ya elah, Kong.
Itu tuh dari nenek-nenek yang Aksan bantuin kemarin, Kong.
Eh, denger. Mulai hari ini lu jangan kenal lagi sama orang itu, lu ngerti nggak?
Loh, kok gitu dah?
Jangan pakai ngejawab, bawel lu.
Lo Aksan kan udah bantuin nenek-nenek itu, kok udah baik Aksan kan?
Pokoknya lu jangan kenal lagi sama orang itu, lu ngerti ya?
Jangan kena lagi, ngerti?
Kalau Mama terus larang aku untuk pergi, aku mendingan mati, Ma.
Lydia, kamu jangan mengancam Mama ya.
Kamu harus dengarkan Mama.
Kamu tidak boleh pergi. Kamu tidak boleh pergi.
Mama kenapa nekat kayak gini?
Gilang, kamu gak usah ikut campur. Ini bukan urusan kamu.
Gilang harus tahu ya. Gilang harus tahu mama kenapa.
Tidak, kamu sekarang juga pergi dari sini. Ini urusan Eyang sama Mama, ya.
Ngerti gak kamu? Kamu pergi dari sini sekarang.
Ayo, sekarang kamu masuk ke kamar. Ikut sama Mama.
Ayo, berdiri sama Mama.
Kesempatan, Pak.
Kan kamu ketemu sama
biasalah andrew tahu dia a départit lagi
Jangan kamu berani keluar dari sini. Mama jagain kamu di sini terus. Jangan berani keluar. Laki-laki.
Bertemu dengan laki.
Maksud Eyang?
Aksan. Bu Ranti? Loh, Bu Ranti ke mana aja, Bu?
Lia mana, San? Ibu mau ketemu.
Ibu mau jelasin sesuatu sama Lia. Lia di mana, San?
Lia masih jualan somai kan?
Masih kok, Bu, masih.
Tadi pagi Lia juga ke sini kok ngambil sepeda.
Oh ya, gini aja Bu, kalau ibu pengen cari dia,
Mending Ibu ke tempat biasa aja, Bu ya. Di kampus sana, Bu ya.
Ibu cari ya.